Ini adalah sebuah foto Ahmed Mohamed yang berusia 14 tahun.
Ia dibawa keluar dari sekolah dengan tangan terborgol setelah menunjukkan kepada seorang guru sebuah jam digital yang ia buat dari kotak pensil.
Penemuan ini langsung membuat takut para pengajar, dan polisi kemudian dipanggil.
Rekan-rekannya mengatakan kepada petugas bahwa ia ditangkap karena memiliki benda yang diduga bom.
Juru bicara kepolisian mengatakan Mohammed mengaku kepada petugas bahwa benda tersebut adalah jam.
Namun petugas ingin sebuah penjelasan yang lebih rinci.
Polisi mengumumkan pada Rabu bahwa tidak ada dakwaan yang akan dikenakan terhadap Muhammad.